Berikutnya, saudara, lagi Rio Reifan terjerat narkoba.
Polisi kembali menangkap selebritas Rio Reifan terkait kasus narkoba.
Ini merupakan kali kelima bagi Rio berurusan dengan polisi akibat obat-obatan terlarang.
Selebritas Rio Reifan kembali ditangkap polisi terkait kasus penyalahgunaan narkoba pada Jumat malam.
Ini bukan kali pertama Rio terlibat kasus narkoba.
Bahkan Februari lalu, Rio baru saja bebas dari penjara karena kasus yang sama.
Ia baru saja selesai menjalani hukuman penjara 3 tahun.
Saudara RR diamankan terkait dugaan penyalahgunaan narkoba.
Mohon waktu, sedang dilakukan pemeriksaan dan pendalaman.
Kepada mantan istrinya, Rio mengaku kembali terjerumus kasus narkoba karena pengaruh pergaulan.
Keluarga berharap Rio diperbolehkan menjalani rehabilitasi dan tidak dihukum penjara.
Ketangkep juga lagi untuk yang kelima kalinya.
Pasti juga semua penyesalan kan selalu belakangan.
Tapi mudah-mudahan kita upayakan Rio untuk bisa rehab.
Karena kalau untuk di masuk ke dalam jeruji lagi rasanya itu nggak tepat sih.
Kalau kayak gitu kan semuanya ya kita kan nggak tahu ya situasi orang kan dalam keadaan apa.
Terus juga posisinya juga seperti apa.
Ini merupakan kali kelima bagi selebritas Rio Reifan ditangkap karena narkoba.
Polisi mengatakan saat ditangkap di rumahnya, ia sedang sendiri dan tidak sedang memakai narkoba.
Namun saat polisi melakukan penggeledahan, ditemukan barang bukti sabu, pil ekstasi, dan obat keras.
Hasil tes urin yang dilakukan juga menunjukkan hasil positif mengonsumsi narkoba.